Menteri Perdagangan Muhammad Lutfi meresmikan 3 pasar rakyat di 2 kabupaten.
Yaitu Kabupaten Kebumen dan Kabupaten Purworejo, Jawa Tengah.
Upaya revitalisasi pasar rakyat dilakukan untuk menjaga agar pasar rakyat tetap menjadi tempat yang nyaman.
Bertemunya penjual dan pembeli.
Diharapkan perbaikan pasar rakyat dapat meningkatkan kesejahteraan masyarakat.
Kemudian yang kedua.
Pedagang pasar rakyat Dorowati di Kabupaten Kebumen, Jawa Tengah terlihat sumringah.
Karena pasar rakyat yang sebelumnya kumuh dan becek sejak tanggal 16 Desember telah berubah.
Menjadi pasar rakyat yang rapi, bersih, dan nyaman.
Sri Suryani sebelumnya ibu rumah tangga di rumah.
Namun sejak pasar rakyat Dorowati dipugar, kini dia mendapat lapak dan dapat berjualan di pasar.
Dulu saya hanya ibu rumah tangga, tapi sekarang setelah ada pasar baru,
Jadi pengen ikut jualan, ada lapak juga.
Berbeda dengan pasar rakyat sebelumnya yang kumuh.
Pasar Dorowati saat ini setelah dipugar dengan biaya 5 miliar.
Menggunakan alokasi dana APBN Kementerian Perdagangan.
Saat ini kondisi Pasar Dorowati memiliki tampilan yang hampir seperti pasar modern.
Dari mulai bangunan kios depan, lantai, serta los pasar.
Yang tertata dan terbuat dari keramik.
Sehingga seluruh pedagang dapat berjualan tertata rapi.
Dan para pembeli dapat berbelanja dengan nyaman.
Senada dengan pedagang pasar rakyat Dorowati.
Para pembeli juga saat ini lebih nyaman karena sudah tidak kotor lagi berbelanja di pasar rakyat.
Sri dan Dwi merupakan pelanggan pasar rakyat Dorowati yang merasakan betul kondisi pasar sebelum dan setelah dipugar.
Saat ini belanja di pasar rakyat lebih tenang dan lebih nyaman.
lebih nyaman ya daripada yang dulu lebih baik yang sekarang
Lebih.
Baik yang sekarang.
Banjir. Iya.
Sekarang udah bersih ya.
Dalam sambutannya, Menteri Perdagangan Muhammad Lutfi yang mengajak Menteri BUMN Erick Thohir menyampaikan.
Keberadaan pasar rakyat di hari ini di Indonesia sudah banyak yang ditata.
Dan dibangun sehingga lebih nyaman untuk berjualan dan berbelanja.
Akan tetapi ke depan pasar rakyat harus menyesuaikan kebutuhan zaman.
Tumbuhnya teknologi informasi yang begitu pesat.
Harus dipersiapkan agar pedagang pasar rakyat tetap bisa bertahan ke depannya.
Untuk itu, keberadaan Kementerian BUMN yang memiliki potensi besar untuk bersama-sama berkolaborasi.
Menyiapkan pedagang pasar rakyat agar mampu bersaing di masa yang akan datang.
Ke depan pedagang pasar rakyat dapat bertransaksi non-tunai dan bahkan dapat bertransaksi secara digital.
Kalau hanya pasarnya, dari tahun ke tahun itu pasarnya sudah ada.
Tetapi yang kita perlukan itu adalah.
Bagaimana pasar ini bisa mendekatkan antara penjual dan pembeli.
Bagaimana tadi yang dikatakan Pak Bupati,
Yang barang-barang di sawah tadi itu bisa ditingkatkan NTP-nya.
Nilai transfer petaninya supaya bisa lebih sejahtera.
Dan bagaimana pasar ini bisa ikut loncatan dengan terobosan teknologi dan keuangan di masa yang akan datang.
Selain meresmikan Pasar Dorowati,
Menteri Perdagangan Muhammad Lutfi dan Menteri BUMN Erick Thohir.
Juga meresmikan Pasar Kejawang di Kabupaten Kebumen.
Dan dilanjutkan meresmikan Pasar Purworejo di Kabupaten Purworejo.
Saat ini seluruh pasar rakyat di Kabupaten Kebumen telah direvitalisasi.
Sementara Bupati Purworejo Agus Bastian menyampaikan kepada Menteri Perdagangan.
Agar sejumlah pasar rakyat yang ada dan masih belum direvitalisasi dapat segera menyusul untuk segera diperbaiki.